Dan ini informasi jauh lebih menarik lagi.
Pasca kemenangan Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Nasib reklamasi pantai utara Jakarta memang menjadi tidak menentu.
Dan Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Panjaitan yang menyetujui proyek reklamasi dilanjutkan.
Menantang pihak yang menentang duduk bersama dan berdiskusi dengan data yang akurat.
Reklamasi Teluk Jakarta menjadi salah satu topik yang ramai diperdebatkan.
Pada masa kampanye pemilihan kepala daerah DKI Jakarta beberapa waktu yang lalu.
Mulai masalah lingkungan, ekonomi, sampai keberpihakan terhadap nelayan dan masyarakat pesisir pun dibahas secara mendalam.
Calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama ketika itu dengan tegas memilih untuk melanjutkan reklamasi.
sementara itu pesaingnya anies baswedan dan juga sandiaga uno
Dengan tegas menyatakan akan menghentikan reklamasi.
Dalam berbagai kesempatan, termasuk saat debat kandidat,
Anies yang kini telah menjadi gubernur DKI Jakarta terpilih.
Secara tegas menolak melanjutkan reklamasi karena berdampak buruk terhadap lingkungan dan juga sosial.
Ketika kita berhadapan dengan ketimpangan yang luar biasa.
Kita menyaksikan ketimpangan yang sedang dibuat, yaitu reklamasi.
Posisi kita tegas, kita menolak reklamasi.
Karena ini adalah contoh bagaimana kita akan menyaksikan sebuah tempat.
Yang nanti akan menjadi enclave.
Adapun pemerintah pusat melalui Menko Kemaritiman Luhut Panjaitan.
Yang telah memutuskan untuk melanjutkan proyek reklamasi.
Mengajak para penentang reklamasi untuk duduk bersama.
Dan berdiskusi dengan data yang akurat.
Luhut meminta para penentang reklamasi tidak menuduh pemerintah.
Mempunyai motif tertentu ketika memutuskan melanjutkan reklamasi.
Dan nanti kalau sudah selesai saya akan undang semua stakeholder termasuk.
Yang menentang reklamasi itu untuk
Bicara, jadi jangan bicara di koran.
Bicara secara ilmiah, di mana salahnya?
Nanti legalnya, teknisnya di mana salahnya.
Jadi jangan ngomong aja, kita kan juga nggak mau negeri ini rusak.
Jangan terus menuduh macam-macam.
Kami juga punya harga diri, nggak mau macam-macam itu.
Jadi jangan asal ngomong aja itu.
Saya akan undang nanti siapa saja yang mau datang.
Tapi bawa data, jangan hanya teriak-teriak. Saya nggak mau.
Saya hadapin siapa aja.
Pada Maret lalu,
Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta membatalkan izin reklamasi tiga pulau.
Yakni Pulau F, I, dan K yang pernah diberikan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Lalu bagaimana tanggapan dari pihak yang menentang?
Menanggapi pernyataan Kementerian Koordinator Kemaritiman.
Yang menantang para penentang reklamasi.
Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Sandiaga Uno.
Menyatakan pihaknya siap untuk duduk bersama.
Untuk berdiskusi mengenai masalah reklamasi.
Sandi menyebut akan tetap menghentikan proyek reklamasi pantai utara Jakarta.
Sangat sepakat dengan Pak Luhut.
Dan tentunya kita akan menunggu undangannya.
Tentunya tim kami akan menyiapkan posisi kami.
Sesuai dengan rencana kampanye kemarin.
Janji kami adalah menghentikan reklamasi.
Dan tentunya data-data yang kami bawa.
Berkaitan dengan proses reklamasi yang selama ini dinilai.
Oleh bukan saja oleh.
Berbagai pihak, tapi juga oleh pengadilan.
Karena sudah ada proses hukum.
Dan sudah ada yang terhukumnya juga.
Bahwa proses yang berlangsung sekarang ini.
Sangat tidak terbuka dan sangat tidak berkeadilan.